Inilah keributan yang terjadi di RSUD Dr. Gunawan Mangunkusumo.
Ambarawa, Jawa Tengah pada Jumat malam lalu.
Salah satu keluarga pasien COVID-19 yang meninggal dunia marah.
Lantaran tidak diizinkan mengambil gambar proses pemulasaran jenazah.
Padahal sebelumnya pihak rumah sakit telah menawarkan untuk membantu mengambil gambar.
Penolakan tersebut akhirnya memicu keributan antara kedua pihak.
Dua orang tenaga kesehatan dilaporkan mengalami luka sayat.
Dari gunting yang dipegang keluarga pasien.
Di hadapan polisi, pelaku berdalih khawatir jenazah keluarganya salah urus.
Ia juga mengaku termakan informasi hoax tentang kabar pengambilan organ tubuh.
Dari jenazah pasien COVID-19.
Usai mediasi polisi pada Sabtu siang,
Keluarga pelaku dan pihak rumah sakit sepakat menyelesaikan masalah tersebut secara damai.
Gunting di station sehingga terus rebutan gunting tadi sehingga melukai perawatnya.
Bukan penusukan ya, Bu, ya?
Bukan penusukan ya, Bu?
Meski kasus ini tidak berlanjut ke ranah hukum,
Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Persatuan Perawat Nasional Indonesia Jawa Tengah,
Edi Wuryanto mengaku prihatin dan menyayangkan kejadian tersebut.
Namun Edi memahami emosi pelaku yang tak terima.
Anggota keluarganya meninggal dan pemulasarannya dilakukan secara protokol COVID-19.
Prihatin tentu ya dengan situasi ini.
Tapi saya juga bisa memahami bahwa.
Tidak mudah menghadapi COVID, apalagi ditinggal keluarga kita yang kena COVID.
Tentu menjadi goncangan keluarga.
Mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran kita semua.
Edi pun berharap peristiwa ini menjadi pelajaran bagi masyarakat.
Agar selalu menghargai tenaga kesehatan sebagai garda terdepan dalam penanganan pandemi COVID-19.
Karena segala bentuk kekerasan terhadap tenaga-tenaga kesehatan merupakan pelanggaran hukum.
Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.